Saya akan cek saklar di pusatnya.
Pak Haji ya, saya permisi sebentar.
Berapa meter di?
Sampai puluhan meter, Bang.
Yang sebelah sana berapa?
Ya, yang ke sono paling kira-kira juga 30-an meter.
Ukur dulu biar pasti.
eh lewat sini
Lu racunin babe gua supaya dia mau wakafin ini tanah bakal madrasah.
Lo seharusnya tahu pakai otak lo. Masih ada dua anaknya sebagai ahli waris.
Dengarkan dulu, biar tidak salah paham.
Nggak salah paham bagaimana?
Udah jelas-jelas lu orang semua yang ada di sini.
Lu semua yang ngukur nih tanah.
Banyak bacot ya, Bang.
Kamu yang disuruh.
Bang, dengerin dulu.
Gua gak mau dengerin apa-apa dari lo.
Sekarang lo semua keluar dari tanah gue.
Jangan bikin gua naik darah ya.
Begini bang, sebenarnya.
Apa? Lu tuh dasar miskin ya?
Lu deketin babe gua karena babe gua banyak bandanya.
Lu pikir lu bakal diangkat jadi anaknya dia?
Lu bakalan dapet hartanya.
Bangga seperti

Apa sih lu diam? Lu minta apa tadi?
Apa lo? Biar gua sikat. Minggir.
Gua sikat.
Lepasin tangan gua.
Lo ngapain di sini?
Siapa yang rahim gue siapa?
Ada apa ribut-ribut di mari?
Lu berdua ngapain di sini?
Begini, Be, begini.
Saya sebagai anak lelaki tertua.
Udah sepatutnya menjaga kehormatan keluarga kita.
Masa tanah kita mau dijual seenaknya aja bakal marah sah. Bah!
Yang mau jual tanah tuh siapa? Hah?
Ini tanah udah gua wakafin buat warga dijadikan madrasah.
Nah, Mawi datang ke sini, gue yang nyuruh dia untuk ngukur gini.
Lu jangan nuduh-nuduh sembarangan dong lu.
Sekarang lu pergi dari sini.
Ganggu aja, paham ya?
Wi, terusin, Wi.
Terusin. Pasang, pasang, terusin, terus.
Gua ke masjid dulu ya. Assalamualaikum.
Pengukuran tanah milik Pak Haji Mansur itu sudah dilaksanakan tadi.
Setelah lihat gambar dan batas-batasnya.
Didapati luas tanah yang akan diwakafkan itu.
Seluas 2000 meter persegi.
Pak Haji, tapi tadi ada sebagian pengurus yang bertanya tentang masalah yang terjadi tadi, Pak Haji.
Kalau masalah tadi pagi.
Saya minta kagak usah dipersoalkan, ya.
Pan, lo orang semua udah tahu tabiatnya si Mardani anak gue.
Pokoknya gue harus gagalin rencananya Mawi untuk menguasain tanah babe gue.
Saya akan cek saklar di pusatnya.
Pak Haji ya, saya permisi sebentar.
Kok putus kabelnya?
Siapa yang mutusin ya?
Saklar di pusat juga nggak ada yang turun.
Tapi saya melihat ada kabel yang putus.
Tapi melihat kondisinya.
Ya, kayaknya tidak bisa disambung untuk hari ini.
Bagaimana kalau besok pagi aja kita mendatangkan orang PLN? Iya.
Ya udah, ya udah. Kalau begitu rapat ini kita tunda sampai besok ya.
Artinya mereka lagi rapat dalam keadaan gelap gulita.
Nggak ada lampu sama sekali.
Karena mau saklar apa pun dipencet.
Kagak ada yang nyalain.
Ya.
Babe udah keluar, no.
Gimana? Gimana penampilan gue? Udah kayak atlet PON kan ya?
Udah bang, percis banget.
Percis sama Hamdan ATT.
Cah, lo Hamdan ATT itu penyanyi dangdut.
Ah, udah deh ah.
Nyari sehat, be.
Sekalian nemenin Babe.

Makanya sering-sering olahraga lo.
Assalamualaikum, Pak Haji.
Insya Allah konsep surat wakafnya saya buatin dulu.
Setelah itu Pak Haji lihat-lihat.
Dan baru deh kita rapatin.
Kalau begitu saya permisi dulu.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Gak denger lu ngejawab salamnya si Mawi?
Ngejawab salam itu wajib.
Tapi tadi udah jawab kok.
Eh, gue gak denger.
Gue ini belum budek tau gak?
Tadi dalam hati.
Udah jangan teriak-teriak.
Lu kira orang di rumah itu budek apa?
Kalau nggak teriak-teriak.
Babe bilang saya nggak ngucapin salam lagi. Udah pulang, Le. Woi, berisik aja lo.
weh siap aja lo
Ntar dulu deh, Be.
Gitu aja.
Kok